Naas, seorang pria dan dua orang gadis harus dilarikan ke rumah sakit Syekh Yusuf.
Lantaran kritis terkena tikaman badik.
Sebelumnya, ketiga korban terlibat adu mulut dengan seorang wanita.
Yang merupakan rekan bisnis parfumnya di Desa Pakato, Goa, Sulawesi Selatan pada Rabu malam.
Keributan masalah parfum itu memicu perkelahian yang melibatkan korban WI dan NO.
Dengan seorang wanita berinisial ID.
Malang bagi RH, niat melerai adu mulut itu.
Dirinya justru menjadi korban penikaman dengan menggunakan senjata tajam.
Sementara NO mengalami luka sabetan senjata tajam pada bagian kedua tangan.
Sementara WI dan RH kritis dan harus mendapatkan perawatan medis secara intensif.
Dari penggerebekan. Adanya pertengkaran antara korban, keluarga korban dengan keluarga pelaku terkait dengan masalah parfum. Datang atas nama Rizal.
Langsung membabi buta dan melakukan penikaman terhadap tiga korban.
Meski berhasil kabur dari penggerbekan, polisi menghimbau agar pelaku yang identitasnya telah
Dikantongi agar segera menyerahkan diri untuk menjalani proses hukum sesuai dengan perbuatannya.
Yahya Maulana, Goa, Sulawesi Selatan.